Sidang pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat menghadirkan sejumlah saksi ahli. Kriminolog menyebut peristiwa pelecehan seksual.
Yang dialami Putri Candrawati tidak memiliki alat bukti yang jelas sehingga sulit dijadikan motif pembunuhan.
Sementara ahli digital forensik membeberkan hasil CCTV menggambarkan Ferdy Sambo tidak memakai sarung tangan sebelum penembakan Yosua Hutabarat.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan kriminolog FISIP Universitas Indonesia, Prof. Adrianus Meliala.
Dan pakar hukum pidana sekaligus mantan Hakim Agung Profesor Gayus Lumbun.
Ya, selamat sore.
Oke, saya mau ke Prof Adrianus terlebih dahulu.
Prof Adrianus, kriminolog yang menjadi saksi ahli di sidang pembunuhan Yosua kemarin mengatakan bahwa peristiwa pelecehan seksual
Yang dialami Putri Candrawati tidak memiliki alat bukti jelas.
Apakah memang sulit pembuktiannya ya?
Jika hanya berpegang pada keterangan Putri Candrawati, Prof. Adrianus.
Saya setuju dengan semua keterangan yang disampaikan oleh sejawat saya tersebut.
Hanya saya tidak setuju pada satu hal.
Yakni soal motif.
Yakni ketika yang bersangkutan Prof. Mustafa mengatakan bahwa tidak ada motif.
Mengingat tidak ada visum dan seterusnya.
Bagi saya sebagai ilmu kriminologi itu kita tidak memerlukan.
Belum memerlukan visum dan berbagai bukti material lainnya.
Nah, walaupun tidak ada bukti material, tidak berarti lalu kemudian motif tidak ada.
Kalau dikatakan tidak ada, maka lalu jatuhnya menjadi kejahatan tanpa motif.
Kejahatan yang bersifat motifless.
Padahal di pihak lain dikatakan juga bahwa ini adalah kejahatan yang terencana.
Nah, kata kejahatan terencana kok tanpa motif, kan nggak mungkin.
Nah, menurut saya memang ada motif, tetapi untuk kemudian diverifikasi menjadi suatu bukti hukum itu yang tidak terlihat. Demikian.
Oke, jadi memang ada motif tapi perlu pembuktian verifikasinya.
Tapi Prof Adrianus, ahli kriminolog kemarin juga mengatakan bahwa peristiwa pelecehan seksual terhadap Putri Candrawati ini.
Tidak bisa dijadikan motif utama dari.
Pembunuhan berencana begitu.
Bagaimana kemudian bisa mengungkap motifnya kalau motif pelecehan seksual tidak bisa dijadikan motif pembunuhan berencana?
Padahal yang paling kuat dugaannya kan itu.
Betul sekali, dan memang ini juga mencerminkan ketidaksinkronan ya atau ketidakkonsistenan dari terdakwa.
Kalau memang motif pelecehan seksual dijadikan sebagai motif utama agar kemudian membebaskan keduanya.
Atau minimal membebaskan Pc.
Maka seyogianya kemudian lalu motif itu dipelihara, dijaga, diperkuat malah.
Dengan apa? Dengan misalnya mencari visum et repertum.
Melapor kepada polisi.
Dan juga menampilkan gesture-gesture yang memang memperlihatkan seriusnya perbuatan tersebut. Nah,
Masalahnya kan itu yang nggak ada.
Sebagai contoh misalnya pada saat yang sama yang bersangkutan sudah mendengar FS ya.
Pemberitahuan dari istrinya.
Bahwa dia mengalami suatu kekerasan seksual.
Lah kok masih bisa kemudian si FS itu pergi main bulu tangkis?
Ini kan mencerminkan bahwa itu tidak serius gitu.
Jadi kita sebagai pengamat jadi bingung juga tuh.
Di satu pihak kita berusaha untuk kemudian oke, berada pada pihak yang berusaha mempercayai ya.
Tentu sebagai pengamat kan boleh beda-beda dikit lah posisinya gitu.
Tapi juga menjadi bingung sendiri.
Karena tadi terhadap sesuatu yang begitu serius.
Begitu apa ya?
Tapi kok yang bersangkutan masih bisa kemudian lalu pergi main bulu tangkis.
Demikian sebagai contoh.
Pak Gayus, dari sudut pandang majelis hakim,
Bagaimana kemudian motif ini perlu sekali untuk dibuktikan?
Apakah memang motif ini perlu dibuktikan?
Karena tadi menurut Prof Adrianus motifnya itu ada.
Tapi perlu verifikasi pembuktiannya begitu.
Dari sisi hukum.
Hal di.
Artinya berencana itu diukur dengan waktu secara dengan ukuran spontanitas.
Karena ada suatu hal, maka secara spontan terjadi.
Sehingga itu tidak berencana.
Tapi berencana perlu waktu.
Namun ketika saya memperhatikan bagaimana victimologi mempunyai nalar terhadap rencana itu tidak seperti itu juga.
Karena kadang-kadang victim atau korban itu juga mempunyai cara untuk melakukan berencana membalas ya.
Membalas sakitnya, membalas pencemaran nama baiknya itu cukup perlu waktu.
Sehingga pada waktu tepat dia ungkapkan, dia lakukan apa saja yang bisa menjadikan dia melepaskan kekesalannya, dendamnya, dan sebagainya.
Itu dari dua sisi memang.
Jadi saya akan memperhatikan bagaimana korban perkosaan, kadang-kadang dia bisa menyimpan aibnya itu cukup lama.
Yang suatu saat dia ungkapkan.
Berbagai cara, dengan meracun, membunuhnya dan sebagainya.
Nah, ini akan merupakan perencanaan akibat yang timbul karena sesuatu hal.
Jadi motifnya bisa timbul belakangan memang.
Ini memang perlu pembuktian atas perbuatan yang material, yang sesungguhnya, yang sejatinya ya.
Nanti menuju kepada keadilan yang sejati.
Menemukan fair trial tadi.
Oke, Prof Gayus, tapi kan ini pelecehan seksualnya tidak.
Bukti visumnya.
Jadi kalau menurut kriminolog yang kemarin bersaksi ini alat buktinya nggak jelas.
Nah, artinya kan pelecehan seksual ini tidak bisa dijadikan motif pembunuhan berencana.
Ini bagaimana kemudian nanti majelis hakim?
Penting tidak bagi majelis hakim?
Ukurnya visum et repertum tidak ada kan bukan berarti peristiwa tidak ada.
Bisa banyak hal menyebabkan tidak ada karena dia tidak melaporkan aib yang akan terbuka dan sebagainya.
Itu alasan saya dengar dari paparan-paparan sebelumnya.
Bahwa bukan karena alatnya digunakan untuk seorang pakar menilai ada apa tidaknya dari alat.
Harus melalui alat yang harus ada.
Tapi kalau alat tidak ada kan bisa juga terjadi karena tidak dibuatkan itu.
Laporannya tidak dihentikan yang di Jakarta Selatan.
Kemudian SP3 juga tidak upaya yang lain seperti misalnya pra peradilan.
Tidak dilakukan karena memang menutup itu.
Tapi kan kesalahan kedendaman ini tidak bisa berhenti.
Nah, apakah itu juga masuk dalam wilayah ilmu hukum karena waktu yang harus spontan?
Tetapi ada hal lain yang terjadi dan itu banyak terjadi.
Pemerkosaan yang membalas dengan berbagai cara, kemudian setelah lamanya waktu terjadi.
Bisa berapa bulan.
Apakah ini juga masih masuk perencanaan atau mungkin ini karena hal yang lain penyebabnya?
Ini harus ada keadilan yang betul-betul material.
Prof Adrianus menyampaikan ataupun menyimpulkan tadi apa yang disampaikan oleh Prof Gayus ya.
Bahwa korban perkosaan ini bisa menyimpan sekian lama, kemudian meledak dan akhirnya bisa melakukan pembalasan.
Dengan membunuh, meracun seperti yang tadi disampaikan oleh Prof Gayus.
Apakah kemudian ini juga terbaca dari kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini?
Pada PC tidak.
Tetapi pada FS kelihatan sekali.
Yang kedua, saya setuju dengan Prof. Gayus bahwa janganlah kemudian soal motif ini diredusir hanya karena adanya kelengkapan material.
Saya pakai logis saja, pakai.
Dan itu yang berkali-kali saya bilang kepada semua teman.
Mari kita lihat logisnya.
Pertama adalah bahwa sejak awal FS itu selalu mengatakan bahwa ada perbuatan J kepada istrinya.
Lama-lama malah perbuatan itu diekspresikan dengan satu kata, yakni pemerkosaan.
Nah, yang kedua adalah bahwa kalau kita bicara mengenai motif itu,
Secara sosiologis, kultural, antropologis, itulah sesuatu yang menjadikan seorang suami bisa ngamuk luar biasa.
Kebetulan saya dan mungkin juga Prof Gayus juga adalah suami, tentu bisa merasakan situasi itu.
Nah, yang ketiga adalah bahwa memang repotnya, nah kembali lagi.
Pada diri Putri PC itu tidak terlihat secara konsisten hal-hal yang seyogyanya muncul pada diri seorang korban perkosaan.
Maka saya keluar dengan satu kata-kata tidak tipikal.
Dan yang keempat adalah pada kasusnya si J sendiri, pada kasus FS sendiri juga ada perilaku-perilaku yang juga tidak tipikal.
Seorang suami yang sedang gundah.
Bisa main bulu tangkis, bisa dia tidak telepon-telepon, paling tidak sesuai pengakuannya ya.
Mana tidak mencerminkan seorang suami yang sedang pusing gitu ya.
Tapi tidak berarti kemudian lalu menghilangkan bahwa itu tidak ada.

Bahwa sejauh berapa jauh sih situasi yang memang tidak kuat secara hukum acara itu kemudian lalu akan mampu membuat hakim goyah.
Dan mampu memberikan permaafan atas perilaku fs dan J, eh sorry, FS dan PC.
Nah, saya menduga bahwa itu tidak akan banyak perilakunya, tidak akan banyak kontribusinya pada pengurangan hukuman.
Mungkin ada pada PT kali ya.
Pada PC sebagai orang yang boleh dibilang sebagai korban juga gitu.
Tapi tadi tidak akan mungkin misalnya mengubah pasalnya, apalagi ya.
Sampai pada melepaskan yang bersangkutan dari yang tadinya bersalah menjadi tidak bersalah.
Jadi tidak akan begitu berpengaruh terhadap.
Objektivitas hakim dalam menjatuhkan hukuman ya.
Tidak akan begitu berpengaruh ketika hakim kemudian.
Kasihan atas apa yang terjadi pada Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Oke, kita akan tanya nanti dari sudut pandang hakim.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Masih bersama dengan kriminolog UI, ada Profesor Adrianus Meliala dan juga mantan Hakim Agung sekaligus pakar hukum pidana Profesor Gayus Lumbun. Saya mau ke Prof Gayus. Prof Gayus, tadi kalau Prof Adrianus mengatakan bahwa tidak akan banyak berpengaruh sebetulnya dari sudut pandang

Oke, itu pendapatnya Prof Adrianus.
Tapi Pak Gayus, dari sudut pandang majelis hakim.
Apakah akan lebih percaya terhadap kesaksian justice collaborator?
Barada Richard Eliezer atau kepada CCTV?
Karena CCTV tadi menunjukkan diulang beberapa kali.
Memang tidak memperlihatkan penggunaan sarung tangan.
Kalau dimensi saksi, kemudian JPU dan hakim.
Maka Eliezer ini memang termasuk dimensinya dimensi saksi ketika ini.
Tapi ingat, yang bersangkutan juga terdakwa.
Sehingga tentu punya dimensi yang berbeda.
Yaitu dimensi terdakwa ingin dilepaskan.
Ingin terlepas dengan cara apa pun dari apa yang dibebankan dirinya sebagai terdakwa.
Oleh karena itu memang saksi mahkota yang banyak ini.
Yang juga sejatinya dia terdakwa.
Ini menyulitkan memang.
Tapi hakim harus bisa memutuskan dengan adil.
Ini tentu dimensi-dimensi yang berbeda ketika dia berperan saksi.
Padahal dia terdakwa.
Dia ingin keluar dari jeratan hukum yang akan mengancam dia.
Jadi ini yang perlu diperhatikan dengan baik.
Sehingga dimensi saksi untuk Eliezer tidak bisa diterima sepenuhnya.
Dia juga terdakwa yang punya kepentingan.
Oke, jadi terdakwa Richard Eliezer punya kepentingan.
Untuk mendapat keringanan hukuman.
Di satu sisi ada saksi-saksi mahkota yang juga ingin mendapatkan keringanan hukuman.
Jadi sama-sama beradu kesaksian begitu ya, Prof Gayus ya, di pengadilan. Kita punya.
Kita punya pengalaman.
Sebuah peristiwa peradilan ketika itu kan kasus Marsinah.
Saksi mahkotanya 9.
Semuanya berpotensi diancam hukuman mati.
Tapi oleh seorang hakim agung yang memang dipercaya ketika itu.
Dianggap Adi Handoyo ini seorang hakim yang kredibel.
Dia bebaskan ke-99-nya itu.
Ini peristiwa luar biasa.
Nah, tapi karena dia mengatakan daripada saya menghukum satu orang yang belum tentu bersalah.
Lebih bagus saya ragu ya.
Ini ada istilah-istilah pengadilan di peradilan.
Lebih baik melepaskan seorang yang bersalah daripada menghukum satu orang yang tidak bersalah.
Itu in pro reo dubio itu memang dipegang oleh semua hakim.
Lepaskan orang yang bersalah daripada kita menghukum orang yang belum pasti bersalah.
Oke, tapi dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini, apakah bisa begitu?
Kan Ferdy Sambo sudah mengakui bahwa ada pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Tapi dengan adanya saksi mahkota yang saling melindungi antara Ricky Rizal, kemudian Kuat Maruf, Putri Candrawati dan juga Ferdy Sambo.
Sementara hanya ada Barada Richard Eliezer saja yang bertahan dengan kesaksiannya dan alat bukti CCTV menunjukkan.
Beberapa fakta sebaliknya. Ini apakah kemudian akan membingungkan hakim, kemudian membuat hakim memutuskan bahwa lebih baik
Ada pengurangan hukuman atau seperti apa, Pak Gayus?
Ya, ini kan masih di tataran pengadilan tingkat pertama.
Masih ada pengadilan koreksi, pengadilan tinggi maupun di Mahkamah Agung ada dua tingkat, kasasi dan PK.
Ini nanti yang saya ceritakan Marsinah kasusnya itu pembela buruh itu ada di tingkat kasasi.
Maka di sanalah hakim mempunyai pandangan kasasi.
Ini kan penerapan hukum sebenarnya, apa hukumnya cocok ini dengan hukuman mati 340-nya.
Atau bahkan karena membingungkan masing-masing saksi mahkotanya berbeda-beda.
Hakim mengambil putusan, bebaskan semua.
Daripada saya menghukum orang yang belum bersalah, saya bebaskan orang yang bersalah.
Itu yang diartikan sebagai pertimbangan hakim yang harus menguntungkan terdakwa apabila hakim tidak punya keyakinan.
Oke, Pak Adrianus.
Prof Adrianus, dengan background polisi reserse, harusnya Ferdy Sambo sudah bisa memprediksi ini ya.
Ketika ada rangkaian peristiwa di persidangan, ada orang berempat ini yang menjadi saksi mahkota.
Sementara hanya Richard Eliezer saja yang berdiri dengan kesaksiannya.
Ini tentu saja sudah diprediksi ataupun sudah dipahami oleh seorang Ferdy Sambo.
Ya, ini kan satu bukti bahwa tidak ada kejahatan yang sempurna ya.
Saya pribadi berpendapat bahwa sebetulnya Ferdy Sambo membuat skenario yang cukup canggih.
Sebetulnya. Tetapi karena melibatkan banyak orang, maka titik lemahnya di situ. Ya.
Orang nggak bisa sepenuhnya disetir sesuai dengan kemauan dia.
Mengapa saya katakan cukup canggih? Karena yang bersangkutan itu melibatkan dua hal.
Pertama soal tembak menembak yang melibatkan.
Ada orang mati, yakni anggota polisi, dan soal kekerasan seksual. Sebetulnya.
Sebetulnya ini kalau hanya melibatkan soal tembak menembak antar anggota polisi dan ada anggota polisi yang menembak,
Maka sebetulnya persoalan jadi amat mudah.
Tapi ketika kemudian dibumbui dengan kekerasan seksual.
Nah, ini lalu jadi susah nih karena logika berpikirnya nggak jalan sebetulnya.
Tetapi dari segi kecanggihannya itu menurut saya menjadi.
Menjadi tinggi.
Dan yang kedua ini juga kembali menekankan pada soal bahwa.
Jangan-jangan memang soal kekerasan seksual itu ada.
Buktinya bahwa yang bersangkutan pasti tetap memasukkan faktor itu dalam ceritanya.
Kalau tadi kembali pada konteks bahwa agar yang bersangkutan itu tidak terungkap ya soal siapa penembakan ini.
Maka tanpa memasukkan soal kekerasan seksual saja.
Sebetulnya susah untuk terungkap.
Tapi kelihatannya bahwa memang ini adalah soal alter.
Ego ya. Jadi.
Yakni bahwa walaupun memang kasus, sorry.
Pelaporan kekerasan seksual di Jalan Duren 3 itu adalah sesuatu hal yang bersifat fiktif.
Tapi seakan-akan Ferdy Sambo mau mengatakan begini.
Bahwa walau bagaimanapun ada loh kasus ini.
Memang bukan di Duren 3, tapi ada di somewhere di
Dalam hal ini di Magelang misalnya.
Nah, itu yang menurut saya perlu kita baca.
Walaupun tentu saja untuk menjadi suatu bukti hukum ya memang lemah.
Tapi sekali lagi.
Karena kami ini kriminolog.
Sesuatu yang logis saja.
Itu sudah bisa dianggap sebagai sesuatu yang berbicara.
Oke, baik, kita tunggu perkembangan sidang pembunuhan kasus Brigadir Yosua Hutabarat.
Dengan terdakwa Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Karena masih ada beberapa saksi lainnya.
Yang akan dihadirkan nanti.
Kita belum tahu ujungnya seperti apa.
Dan apakah majelis hakim bisa secara objektif kemudian memberikan putusan yang fair?
Ataupun putusan yang adil kepada semua pihak.
Termasuk kepada keluarga korban.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada mantan Hakim Agung Prof. Gayus Lumbun.
Sehat selalu Prof. Adrianus dan juga Prof. Gayus.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.